Susah ya, Bang?
Tati bantuin jualan ya, Bang.
Sekalian Tati jualan kue.
Nanti Tati jualin motor abang.
Siapa tahu kan, Bang?
Kamu masih kepedesan?
Pak, kuenya buat mpok aja.
Buat yang tuaan.
Mau ke mana dia berdua?
Mau ke travel.
Tahu tuh kemarin datangnya.
Lumayan dapet kue.
Itu keren yang kemarin lepas lagi.
Muka Ineke jadi kesemprot air, basah semua.
Maaf, mungkin kemarin saya kurang kuat masangnya.
Biar saya periksa lagi ya.
Iya, maaf jadi ngerepotin Kang Amin.
Ah, nggak ngerepotin kok.
Justru saya seneng direpotin terus sama Neng Ineke.
Kamu gak jalan kaki lagi?
Temen kamu sakit?
Enggak kok, cuma lagi nggak mau aja.
Mas Pur udah datang.
Bapak, Bunga, tunggu dulu, jangan berangkat.
Rendang ibu sebentar lagi matang.
Bu, Bapak kan udah makan.
Pak, ojek enggak?
Pak, Bapak aja yang cicipin ya.
Udah telat.
Bunga, Bapak juga harus cepat sampai kampus.
Pagi ini ada kuliah pagi.
Bu, Bapak pergi dulu.
Bapak, Bunga, tunggu.
Cobain dulu rendang Ibu.
Kamu juga cobain, Mas Pur.
Panas atau pedes?
Iya, Om Pur.
Abang betah nggak kerja jadi sales motor?
Betah nggak betah.
Betah apa nggak betah?
Sebenarnya sih betah.
Cuman abang belum bisa jual motornya.
Susah ya, Bang?
Tati bantuin jualan ya, Bang.
Sekalian Tati jualan kue.
Nanti Tati jualin motor abang.
Siapa tahu kan, Bang?
Kamu masih kepedesan?
Masa gitu doang kepedesan sih, Om Pur?
Nih, kalau lu pengen bantuin abang.
Harga motornya, lu bawa ini.
kalau gitu saya pamit dulu ya
Nah, kalau yang ini Tati ngerti, Bang.
Serah lu dah.
bang jangan lalu
Semoga hari ini abang jualannya laku.
Nih, anu. Ini.